Ya, dan untuk mengetahui bagaimana awal mula dan juga inspirasi dari gerakan pengumpulan donasi kosmetik bekas ini,
Kami sudah terhubung dengan Lisa Yusman yang merupakan pendiri Good Things Happen.
Halo, selamat siang Mbak Megi, Pak Farhanisa. Iya. Apa kabar?
Baik, baik. Sehat-sehat ya kita semua.
Nah, Mbak Lisa, ini Good Things Happens ini menginisiasi gerakan donasi makeup.
Apa yang membuat Mbak Lisa ini kepikiran begitu, inspirasinya untuk memulai gerakan ini?
Ya, jadi kebetulan saya juga bekerja di suatu yayasan yang bergerak di lingkungan hidup.
Jadi selama pandemi ini kan kita tuh perempuan-perempuan yang bekerja itu banyak melakukan pekerjaannya dari rumah ya atau work from home.
Nah, saya kepikiran nih, apa namanya, yang tadinya kita harus keluar dan bermake up dengan adanya work from home ini.
Kita mau nggak mau.
Jadi dari rumah aja dan makeup kita tuh jadi nggak terpakai gitu.
Saya berpikir ini mungkin tidak hanya terjadi sama saya, tapi juga pasti terjadi pada perempuan-perempuan lain yang bekerja gitu ya.
Wah, ini akan jadi masalah baru nih, kosmetik-kosmetiknya kalau dibiarkan terus akan jadi sampah pastinya.
Nah, gimana caranya supaya kosmetik ini sebelum kita buang atau di recycle atau apa, kita gunakan dulu, mungkin ada yang berguna gitu ya.
Bisa berguna sebelum kita berpikir untuk.
Nah, saya coba searching di Instagram waktu itu, siapa sih yang kira-kira membutuhkan kosmetik-kosmetik yang belum kadaluarsa ataupun yang sudah kadaluarsa tapi masih bisa digunakan, itu buat apa ya kira-kira gitu.
Nah, akhirnya saya menemukan salah satu komunitas perias jenazah waktu itu dengan Mbak Gloria Elsa.
Nah, saya tanya, kira-kira Mbak ini nggak nerima nggak? Waktu itu dia masih belum nerima.
Desember, ternyata dia akan berencana untuk membuka kelas merias jenazah juga.
Nah, dari situ saya langsung buka donasi.
Dan ternyata luar biasa responnya karena di teman-teman juga banyak yang repost di Twitter.
Jadi sejak itu saya banyak menerima kosmetik-kosmetik yang macam-macam pokoknya, dari yang bagus, dari yang udah kadaluarsa, dan ada yang juga yang udah sampah gitu ya.
Nah, itu kita sortir.
Kita sortir, kita bersihkan.
Mana yang masih.
Layak pakai.
Kita keep dulu.
Yang kira-kira sudah kadaluarsa kita kirimkan untuk perias jenazah.
Salah satu juga Mbak Gloria Elsa, dan sisanya itu kita mau kirimkan untuk rias jenazah ataupun rumah rumah duka di seluruh Indonesia.
Saat ini kita masih mensortir dan juga mendata.
Seperti itu sih, Mbak.
Iya, Mbak Lisa, jadi ini lewat searching dan juga social media, jadi menemukan ada memang pemirsa atau misalnya audiens yang memerlukan.
Kosmetik-kosmetik yang sudah kadaluarsa ini atau yang tidak terpakai seperti itu.
Tapi kenapa Mbak Lisa bisa menyoroti perias jenazah ini? Apakah memang di masa pandemi ini ada keperluan seperti itu?
Bagaimana ceritanya, Mbak Lisa?
Jadi istilahnya kalau perias jenazah istilahnya pandemi nggak pandemi pasti mereka ada ya.
Pekerjaannya tetap ada gitu ya.
Jadi ya paling tidak kita bantu untuk mereka.
Bisa reuse dulu deh ini kosmetik-kosmetik ini, paling enggak tidak menjadi tumpukan sampah ya, untuk ini akan jadi masalah baru sebenarnya, Mbak.
Makanya mungkin saya bisa bilang kalau misalnya untuk perusahaan-perusahaan kosmetik mungkin juga harus sudah berpikir untuk gimana sih caranya supaya ada recycle.
Berpikir untuk ke depannya untuk recycle atau merubah packaging untuk jadi yang lebih ramah lingkungan seperti itu.
Nah, lalu Mbak Lisa ini berarti kan.
Proses donasi begitu. Untuk pengumpulan makeupnya sendiri, ini bagaimana proses pengumpulan makeupnya dan juga sudah berapa lama ini berjalan, Mbak Lisa?
Jadi saya buka open donasi itu di awal Desember.
Jadi kita mulai-mulai terima itu sekitar pertengahan lah ya, pertengahan Desember.
Itu langsung membludak tuh.
Dari mana-mana saya menerima WhatsApp, saya menerima DM gitu ya.
Ya, itu dikirimkan ke alamat saya gitu.
Dan kita ada tim kecil sih untuk yang menyortir, untuk yang memisah-misahkan mana yang baik, mana yang masih baru juga ada gitu ya.
Nah, yang masih baru ini kita gunakan untuk kebutuhan merias disabilitas.
Ya, Mbak Lisa, kalau tadi dibilang ini makeupnya sudah kadaluarsa, tentunya kondisinya juga pastinya bermacam-macam ya Mbak Lisa.
Nah, apa saja syarat atau kondisi khusus nih untuk make up yang bisa didonasikan?
Jadi kita jelaskan ke mereka yang mau mengirim itu kalau bisa.
Kalaupun sudah kadaluarsa itu tidak berbau dan berjamur dan tidak rusak ya atau pecah gitu ya.
Nah, terus kita juga tidak menerima skincare karena skincare itu kan kita juga jarang gunakan juga.
Kalau udah expired kita nggak bisa gunakan.
Ya. Bisa, bisa. Oke, Mbak Lisa, nah tadi kita lanjutkan lagi ya obrolannya.
Tadi sudah berbicara mengenai prosesnya.
Ini seperti apa proses pengumpulan makeupnya?
Apa namanya yang membuat Mbak Lisa ini akhirnya bisa membagikannya itu seperti apa?
Apakah ada tantangan-tantangan yang dihadapi dalam proses penyaluran makeup khususnya di masa pandemi kan?
Semuanya terbatas begitu.
Ya, jadi setelah kita terima kiriman-kiriman dari sahabat-sahabat yang sudah berkenan berdonasi,
Kita sortir dan memang saya juga banyak sih menerima message ya lewat Instagram.
Jadi ada beberapa komunitas juga yang mereka sangat membutuhkan.
Jadi kita kirimkan, kita langsung kirimkan ke mereka apa-apa yang mereka butuhkan gitu ya.
Ada banyak komunitas, baik dari teater juga ada karena mereka butuh ya pada saat untuk nanti tampil.
Juga ada komunitas dari transpuan di Jakarta yang mereka juga mencari nafkah dari makeup.
Dan saat ini mereka terimbas pandemi karena tidak mampu ya untuk membeli makeup makeup yang mahal.
Jadi ya kita mendata sih, Mbak, siapa-siapa aja yang membutuhkan dan kita kirimkan.
Ya, Mbak Lisa, ini sudah berapa lama gerakan donasi makeup ini berjalan?
Dan kapan ini targetnya dan apakah ini masih dibuka donasinya?
Jadi kita buka dari awal Desember.
Dan kemarin itu kita sempat tutup karena kita mau sortir ya.
Cuman kadang-kadang ada yang mengirim tanpa menginformasikan terlebih dahulu. Jadi.
Ya mau nggak mau ya kita harus terima kan ya gitu ya.
Jadi tetaplah kita tetap kita terima.
Kita batasi sampai Februari ini dulu sih sebenarnya.
Tapi kiriman-kiriman yang sudah datang tidak akan kita tolak pastinya gitu.
Oke, nah lalu untuk kelebihannya ini Mbak, ini nanti akan diapakan?
Apakah akan di-keep dulu untuk kemudian dilanjutkan?
Atau ada rencana untuk membuat kelas selanjutnya, Mbak Lisa?
Ya, jadi untuk yang kosmetik-kosmetik yang masih baru-baru.
Karena nanti kita rencananya akan membuat kelas ini jadi lebih luas ya.
Karena saat ini memang kita keterbatasan tempat dan juga masih dalam pandemi.
Jadi kita belum bisa buka kelas yang lebih banyak muridnya.
Jadi sementara kita keep.
Tapi untuk yang kadaluarsa itu kita masih mendata.
Jadi kita akan tetap merencanakan untuk bisa mengirimkan se-Indonesia.
Seperti itu untuk baik rumah duka atau perias jenazah yang membutuhkan.
Ya, jadi target Siapa aja.
Ya, jadi targetnya ini bisa disalurkan ke seluruh Indonesia ya, Fani.
Dan tadi kami juga baru saja mengecek ini di Instagramnya @goodthingshappen.
Juga ada kegiatan donasi lainnya.
Ini boleh diceritakan lebih lanjut apa saja donasi lainnya yang kita bisa donasikan juga ke Good Things Happen?
Jadi sebenarnya kalau Good Things Happen itu platformnya adalah charity event.
Jadi apa pun kegiatannya itu harus bersifat sosial ya.
Jadi ada sumbangan sosialnya.
Jadi untuk saat ini.
Kita juga ada kerjasama dengan Rumah Singgah Pejuang Hati.
Yang mana kita menerima susu-susu bayi untuk anak-anak balita yang pengidap atresia biliar.
Itu kita menerima kayak perlengkapan bayi seperti pampers.
Terus susu formulanya mereka itu kan berbeda ya.
Dengan susu formula anak-anak seusia mereka.
Karena atresia biliarnya itu.
Dan juga kita juga menerima open donasi.
Untuk seniman-seniman yang terimbas pandemi.
Mereka itu saat ini membutuhkan alat-alat lukis.
Oil painting atau apa gitu ya.
Jadi kita juga menerima untuk kita bantu.
Jadi mereka tetap bisa berkarya selama pandemi ini.
Nah, berarti memang dibuka untuk donasi banyak sekali ya.
Termasuk alat lukis dan juga tadi ada kebutuhan bayi atau balita begitu ya.
Nah, Mbak Lisa ini.
Kembali ke donasi make up.
Jika kita ingin mendonasikan makeup.
Ini bagaimana prosesnya?
Harus dikirimkan ke mana?
Dan caranya seperti apa, Mbak Lisa?
Bisa langsung ke alamat yang saya tulis di Instagram.
Atau bisa DM langsung sih sebenarnya.
Jadi nanti saya kirim alamat saya langsung ke mereka.
Terus bentuknya apa aja yang saat ini kita butuhkan gitu.
Jadi boleh langsung DM.
Atau bisa WhatsApp melalui saya.
Ya, Mbak Lisa, mungkin terakhir ini harapan gerakan donasi kosmetik ini seperti apa?
Dan tentunya bukan hanya donasi kosmetik sendiri ya.
Tadi juga ada kegiatan donasi lainnya.
Harapannya untuk bangsa Indonesia ini seperti apa, Pak?
Jadi saya ingin di saat pandemi ini kita tetap punya semangat untuk bergerak ya.
Paling tidak kita tidak berpangku tangan.
Dan paling tidak kita harus saling bahu-membahu untuk membantu sesama.
Sekecil apa pun itu bantuan sangat berarti saat ini.
Karena kita tidak boleh egois hanya memikirkan diri sendiri.
Tapi masih banyak teman-teman kita di luar sana yang membutuhkan bantuan kita.
Jadi harus tetap semangat, tetap positif, dan tetap berjiwa sosial.
Iya, betul sekali Mbak Lisa.
Karena apalagi di situasi sulit ya seperti sekarang ini.
Berbagi energi positif itu sangat-sangat diperlukan tentunya untuk membantu kita.
Lebih ringan begitu menjalani dan melewati hari-hari.
Terima kasih Mbak Lisa.
Yusman.

terima kasih mbak lisa yusman
Bersama kami di After 10.